Telah diterima oleh Rizik Syihab ini sendiri. Selain itu juga Rizik Syihab juga dalam konferensi persnya juga mengatakan bahwa alasan mengapa dia mendapatkan bebas bersyarat juga.